Standar AC itu kami di kapasitas.
Dulu kan dia main 45 kan dulunya.
Dan Dinasti Aulia, 16 tahun, warga Lebak, Banten.
Kalau dari lu gimana? Ya, kalau dari gue pribadi.
Tidak apa yang seperti yang argumentasinya Mahkamah Konstitusi ini.
Ya Yuda kita lihatlah setiap game itu dia poinnya selalu naik.
Jadi ketika membangun jaringan transportasi umum juga harus ada terminalnya.
Ini adalah tentang sejarah yang telah lama tersimpan dan tentang nilai hidup.
And by the way, buat teman-teman yang belum tahu gitu gimana sih sistemnya, kompetisinya gimana.
Hasan Makarim masih menjadi pembimbing.
Kita melihat gitu ya, untuk menyederhanakan partai politik.
Ada yang beberapa telepon, ada yang beberapa face to face langsung.